Ya, tadi itu adalah kericuhan yang terjadi di depan gedung KPK.
Ataupun Komisi Pemberantasan Korupsi siang tadi.
Masa dari Himpunan Mahasiswa Islam berunjuk rasa menuntut Wakil Ketua KPK.
Saud Situmorang dicopot dari jabatannya.
Tapi Indra, saya teringat apa statement dari Presiden Soekarno ketika itu.
Yang menyatakan saya tidak akan membubarkan HMI.
Karena ini merupakan perhimpunan agresif revolusioner pada saat itu.
Benar, benar. Mungkin Presiden Soekarno perlu melihat lagi bagaimana eksistensi IMF.
Update terkini ya.
Karena aksi ini para teman-teman dari HMI ini marah.
Aksi ini dipicu oleh pernyataan Saud Situmorang.
Di sebuah acara di salah satu stasiun televisi beberapa waktu lalu.
Kita lihat pernyataannya seperti apa.
Ini adalah pernyataan dari Saud Situmorang di sebuah acara di salah satu stasiun televisi Kamis lalu.
Wakil Ketua KPK ini menyatakan.
Jika mahasiswa adalah orang-orang yang cerdas ketika menjadi mahasiswa.
Kalau HMI minimal LK1 atau latihan kader 1.
Memang ada tahapannya nih Hera.
Untuk di HMI ada tahapan LK1 dan selanjutnya.
Tetapi ketika menjadi pejabat, mereka korup dan sangat jahat.
Pernyataan ini muncul ketika Saud Situmorang menyayangkan para mahasiswa cerdas.
Yang berubah menjadi koruptor setelah duduk di pemerintah.
Namun kemudian ia menyinggung tentang LK1.
Yaitu tahap pengkaderan paling dasar di organisasi himpunan mahasiswa.
Islam atau yang dikenal dengan nama HMI ini.
Dan pernyataan inilah kemudian Indra yang kemudian menimbulkan reaksi.
Dari Himpunan Mahasiswa Islam.
Yakni meminta Saud Situmorang mundur dari jabatannya sebagai wakil ketua KPK.
Jadi ternyata sensitif sekali ya Himpunan Mahasiswa Islam ya.
Biasanya yang saya tahu orang-orang organisasi itu lebih fleksibel.
Menjawab lebih secara politis ya.
Mungkin tetap protes, tetapi mungkin caranya tidak seanarkis seperti ini mungkin ya.
Karena ada sifat generalisir juga mungkin.
Dari yang disampaikan oleh Wakil Ketua KPK Saud Situmorang.